Sementara itu, banjir yang melanda di sejumlah wilayah di Jawa Timur hingga sepekan belum juga surut.
Di Gresik, banjir justru semakin tinggi hingga mencapai 1,5 meter.
Sementara itu di Desa Bunga, seorang balita nyaris tewas akibat terjebur ke dalam banjir.
Setelah bertahan selama satu minggu di rumah akibat terendam banjir.
Ratusan warga desa Karangpoh dan Kaliwot, Kabupaten Gresik Minggu sore akhirnya dievakuasi.
Warga terpaksa dievakuasi karena kondisi banjir sudah membahayakan.
Dengan menggunakan perahu karet, ratusan warga dievakuasi ke tempat yang lebih aman.
Salah satunya adalah Amala.
Nenek berusia 60 tahun ini awalnya tidak mau keluar dari rumahnya.
Namun karena banjir semakin tinggi, ia akhirnya pasrah dievakuasi.
Sementara di Desa Bungah, Gresik, seorang bayi berusia 12 bulan sempat tenggelam selama lebih dari 3 menit di rumahnya yang terendam banjir.
Saat ditemukan, bayi dalam kondisi tidak sadarkan diri karena terlalu banyak kemasukan air.
Beruntung nyawa Nadifah Lutfiah lolos dari maut setelah dibawa ke puskesmas.
Nadifah tercebur ke dalam banjir akibat sang ibu meninggalkan korban tidur sendirian di dalam kamar.
Saat terdengar bunyi air kencang, ternyata Nadifa sudah tidak di atas tempat tidur.
Sang bayi jatuh tenggelam ke bawah kolong tempat tidur.
Beruntung Nadifa segera diselamatkan.
Sementara di Jember, sekelompok
Warga yang jengkel akibat jalan yang rusak parah tidak kunjung diperbaiki.
Memprotes dengan menanam pisang di tengah jalan.
Warga menanam pisang karena jengkel, jalan yang sudah bertahun-tahun rusak ini dibiarkan begitu saja.
Apalagi banjir membuat kerusakan jalan tambah parah.